Tidak hanya memproses secara hukum.
Polresta Depok, Jawa Barat juga memberikan pembinaan rohani.
Kepada anggota geng motor yang ditetapkan sebagai tersangka.
Bimbingan rohani yang dilakukan Polresta Depok, Jawa Barat.
Ini dilakukan di salah satu ruangan di Mapolresta.
Menghadirkan seorang ustadz.
Pembinaan secara rohani dilakukan untuk meningkatkan kesadaran.
Para pelaku agar tidak mengulangi perbuatannya.
Apalagi mereka masih berusia produktif.
Sementara itu pemerintah Kota Depok berjanji akan mencarikan solusi.
Menangani geng motor yang sedang marak di Kota Depok.
Mengingat sebagian besar para anggota geng motor masih di bawah umur.
Langkah-langkah strategis apa yang dapat kita lakukan untuk Ini mencegah ya, termasuk juga pasca ini apa yang harus kita lakukan buat anak-anak. Kamera, Pak.
Mungkin masih di bawah umur. Dengan kejadian seperti ini, seperti apa sih Bapak melihat dari pemerintah kota sendiri, Pak? Yang pasti secara pribadi saya sangat prihatin, ya, karena memang nampaknya ini masih pelakunya di bawah, ada yang dewasa dan di bawah umur. Nah, ini menjadi
Catatan buat kami, akan kami ambil langkah-langkah yang paling tidak ini tidak terjadi lagi di wilayah kita.